Saya titip, yang namanya dalam organisasi itu perbedaan itu biasa.
Saya tahu di Barajepe ini ada perbedaan-perbedaan.
Berbeda itu enggak apa-apa.
Tapi jangan sampai berantem yang menyebabkan perpecahan, jangan.
Saya perlu ingatkan, kita ini kawan sejak awal loh.
Saudara-saudara juga kawan semua sejak awal.
Jangan karena urusan dukung-mendukung, urusan kecil.
Menjadi perpecahan, jangan.